Puluhan pengemudi berbasis online berunjuk rasa menolak perubahan status.
Sama seperti transportasi konvensional lainnya.
Para pengemudi menilai bahwa sistem kerja kemitraan ini.
Berbeda dengan sistem kerja transportasi konvensional.
Aturan mengenai perubahan status tersebut yang tertuang dalam Peraturan Menteri Nomor 108 Tahun 2017.
Masih dalam proses gugatan di Mahkamah Agung.
Sementara itu Dirjen Perhubungan Darat Budi Setiadi menyatakan.
Masih mencari pola bisnis yang tepat bagi transportasi berbasis online.
Jangan menyangkut masalah perusahaan aplikasi menjadi perusahaan transportasi.
Itu sampai dengan sekarang kita belum mendapatkan satu konsep yang menjadi keputusan pemerintah.
Masih sedang digodok.
Dan kita masih terbuka kemungkinan untuk melakukan diskusi.
Jadi jangan kemudian bahwa seolah itu sudah menjadi keputusan mutlak.
Namun demikian bisa saja itu mengarah ke sana.
Dan sekarang sedang dilakukan semacam kajian untuk bagaimana proses bisnis terhadap taksi online ini.